Aktivitas kegempaan Gunung Agung Karangasem, Bali terus menunjukkan peningkatan.
Meski demikian, petugas pemantau dari Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi atau PVMBG memastikan belum ada tanda-tanda atau aktivitas keluarnya material vulkanik.
Berdasarkan data pantauan pada hari Sabtu, mulai pukul 00 hingga jam 6 waktu Indonesia Tengah Minggu pagi tercatat gempa vulkanik dangkal 109 kali, vulkanik dalam 178 kali, dan tektonik lokal 13 kali.
Meski terjadi peningkatan kegempaan, namun secara visual belum tampak adanya erupsi di Gunung Agung.
Saat ini Gunung Agung dinyatakan dalam status awas.
Masyarakat pun dilarang beraktivitas di radius 12 km dari puncak Gunung Agung.
Secara visual belum ada tampak adanya erupsi, tetapi gejala vulkanik yang lain yaitu kegempaan di bawah tubuh Gunung Agung terus berjalan meningkat begitu.
Kemudian yang gempa.
Gempa vulkanik dalam memang mengalami pelambatan penambahan jumlah gempa, tetapi kemudian diikuti oleh peningkatan gempa vulkanik dangkal.
Artinya suplai energi dari dalam itu sudah mulai menurun, tetapi diikuti oleh energi-energi untuk membuka tutupan di bawah tubuh Gunung Agung sendiri, yaitu agak dangkal ya.
Jadi sekitar mungkin dari puncak 1 sampai 2 kilo.
Artinya ada kemungkinan untuk turun level atau tetap di awas?
Nanti kita evaluasi lagi sejauh mana gempa-gempa vulkanik dangkal ini meningkat secara drastis atau melambat atau tetap mendatar gitu. Koresponden CNN Indonesia Mumtazah Catra Diningrat di Pos Pantau Rendang, Kabupaten Karangasem,
Selamat siang, seperti apa pantauan?
Visual kondisi Gunung Agung hari ini. Selamat siang, Rian. Pada saat ini memang Gunung Agung secara visible ataupun secara pantauan kasat mata saat ini memang sudah tertutup dengan awan.
Memang sejak tadi pagi tidak terlihat begitu, dan menurut pantauan dari PVMBG di pos pantau ini 300 dari kedalaman dangkal dan juga vulkanik begitu memang terus-menerus terjadi.
Begitu terlihat memang peningkatannya terus-menerus sejak tanggal 18 September kemarin.
Dan ini memang intensitasnya masih belum terus.
Dengan gempa-gempa yang 3,5 skala Richter dan ke bawah begitu memang membuat masyarakat cukup panik begitu.
Dan ini yang kemudian memang terus dipantau oleh pihak PVMBG di sini untuk melihat bagaimana kemudian intensitas dari gempa dan juga aktivitas gunung sendiri.
Dan memang sudah terlihat asap sulfutura dari kawah.
dan ini yang kemudian memang terlihat asap sulfutura dari kawasan
Memang terus-menerus mengeluarkan asap sulfatara. Cuman memang karena memang adanya peningkatan, kemudian asap sulfatara ini memang sudah cukup terlihat. Namun pada saat ini saya tidak bisa melihat secara pastinya, namun dari informasi saya dapat memang lagi adanya asap tersebut sudah lebih aktif lagi, temperaturnya pun juga lebih tinggi lagi.
Baik, kami mohon maaf karena masih mengalami gangguan koneksi.
Namun beberapa kalimat tadi kita bisa mendapatkan beberapa informasi dari koresponden kami Mumtazah Chatradiningrat.
Bahwa sebenarnya aktivitas kegempaan memang terus terjadi yang membuat masyarakat di sekitar Gunung Agung sudah mengungsi saat ini.
Walaupun memang dari pantauan visual belum terlihat adanya abu vulkanik seperti itu.
Dan masih berpotensi mengalami.
Gempa masih terus terjadi, tetapi memang masih dapat mengalami penurunan level seperti itu.
Dan kita beralih ke informasi selanjutnya.
Hingga Sabtu malam, warga Desa Rendang, Kecamatan Rendang, Kabupaten Karangasem.
Kerap mendatangi pos Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi PVMBG.
Sejumlah warga datang untuk mendapatkan informasi secara langsung terkait perkembangan aktivitas vulkanik Gunung Agung yang terus meningkat.
Aktivitas Gunung Agung di Bali kian meningkat.
Warga Desa Rendang, Kecamatan Rendang, Kabupaten Karangasem.
Kerap mendatangi pos pemantauan vulkanologi yang berjarak sekitar 12 km dari pusat aktivitas Gunung Agung.
Sementara pemangku adat setempat secara rutin memanjatkan doa di tempat pemujaan yang letaknya berada di belakang pos PVMBG.
Pemujaan dilakukan untuk mendoakan seluruh warga Bali agar diberi keselamatan.
Dilakukan setiap hari dengan tujuan itulah memohon kepada beliau.
Supaya warga semua sekitar Rendang, Karangasem, Bali, supaya selamat semuanya.
Lalu tanda-tanda Gunung Agung ini mulai seperti ada gempa, apa itu dirasakan sejak kapan?
Kira-kira sejak 7 hari yang lalu, tapi kan kecil dulu.
Lalu seperti sekarang inilah gitu.
Gunung Agung diperkirakan akan menyebabkan letusan yang lebih dahsyat dibandingkan letusan Gunung Merapi.
Pada 2010 lalu.
Karakteristik Gunung Agung membuat gunung ini diperkirakan mampu mengeluarkan awan panas dengan suhu mencapai 800 derajat Celcius.
Hal ini melihat dari pengalaman letusan Gunung Agung pada Februari tahun
Awan panas dengan kecepatan tinggi menjadi ancaman mematikan bagi warga yang tinggal di sekitar Gunung Agung.
Proses evakuasi yang sudah dilakukan saat ini menjadi sebuah langkah positif sebagai upaya awal untuk mencegah lebih banyak korban.
Hingga saat ini sudah
Lebih dari 10.000 warga mengungsi keluar dari radius sektoral 12 km dari kawah Gunung Agung.
Eksplosif itu biasanya diikuti dengan awan panas. Kenapa harus mengungsi sebelum terjadi letusan?
Karena awan panas biasanya punya kecepatan yang sangat tinggi, sekitar 300 km per jam.
Dengan temperatur sekitar 600 sampai 800 derajat Celcius.
Oleh karena itu sangat berbahaya sekali. Tidak mungkin masyarakat itu lari berkejaran dengan awan panas, tidak mungkin.
Km per jam motor juga nggak bisa, mobil juga nggak bisa.
Terus dengan panasnya itu nggak mungkin orang akan bisa selamat.
Semua makhluk hidup dengan temperatur sekitar 600 derajat, wassalam, ya kan.
Contoh yang paling mahal adalah kejadian tahun 2010 di Merapi di mana Mbah Marijan meninggal.
Itu tidak kena awan panasnya, hanya kena uap panasnya.
Uap panasnya saja.
Tidak kena awan panas. Kalau kena awan panasnya gosong 600 derajat ya.
Meningkatnya status Gunung Agung di Bali membuat warga mulai panik.
Untuk menghindari jatuhnya korban jiwa, warga berinisiatif meninggalkan Bali dan mulai mengungsi ke pulau terdekat seperti Lombok.
Ratusan warga Bali sejak Sabtu pagi memenuhi pelabuhan penyeberangan Lembar Lombok dengan membawa sanak keluarga.
Mereka memilih mengungsi ke Lombok untuk mengantisipasi meletusnya Gunung Agung.
Diperkirakan warga Bali yang mengungsi.
Ke Lombok akan meningkat.
Petugas ASDP belum bisa memperkirakan berapa warga Bali yang mengungsi ke Lombok sejak Sabtu pagi.
Aktivitas Gunung Agung yang meningkat membuat warga Karangasem, Bali memutuskan untuk mengungsi dari kediaman mereka.
Dan saat ini koresponden CNN Indonesia IGD Nyoman Wiryadinata berada di posko pengungsian Tulamben, Karangasem.
Nyoman, selamat siang.
Nyoman, seperti apa?
Saat ini jumlah pengungsi di tempat Anda berada, apakah masih terus bertambah hingga hari ini?
Ya Rian, memang kalau data yang saya dapatkan hingga tengah malam kemarin,
Jumlah total pengungsi dari Kabupaten Karangasem ini sudah mencapai 17.551 orang.
Dan mereka tidak hanya menyebar di titik-titik pengungsian yang ada di Kabupaten Karangasem.
Namun sudah di 8.
Kabupaten dan satu kota yakni Denpasar.
Namun yang di luar Kabupaten Klungkung, kemudian di luar Kabupaten Buleleng yang menjadi kabupaten penyangga penerima pengungsi ini.
Jumlahnya memang hanya sedikit, hanya sekitar 100 sampai 200 orang.
Namun yang terbanyak adalah di pos pengungsian yang ada di Gor Swecapura di Kabupaten Klungkung.
Dan data yang terakhir saya dapatkan jumlahnya sudah mencapai 10.568 orang.
Ini meningkat 3 kali lipat dibandingkan ketika masih status siaga.
Termasuk juga ada sekitar 494 lansia dan sekitar 621 balita.
Dan kalau diperkirakan di dalam radius 12 km akan ada pengungsi sekitar 49.
Namun pengungsi ini akan bisa ditampung.
Karena sudah mendapatkan tempat yakni di pos pengungsian induk di Tanah Ampo yang diperkirakan akan mampu menampung sekitar 5.000 hingga 60.000 pengungsi.
Dan memang untuk bantuan, baru saja saya mendapatkan informasi bantuan dari Badan Nasional Penanggulangan Bencana Pusat sudah datang.
Bantuan untuk BPPD Bali.
Baru saja sekitar pukul 10.40 mendarat di Bandara Ngurah Rai.
Bantuan dari BNPB untuk membantu masyarakat yang saat ini tengah mengungsi di beberapa tempat di wilayah Karangasem maupun di 8 kabupaten kota lainnya yang ada di Pulau Bali ini, Rian.
Ya, Nyoman, mengenai angka pengungsi yang terus meningkat bahkan saat ini sudah mencapai 17.
Bagaimana kondisinya saat ini? Apakah kebutuhan dan fasilitas yang mereka butuhkan sudah terpenuhi seluruhnya?
Ya Rian, memang kalau kita lihat posko-posko induk pengungsian resmi memang hanya sekitar 60 titik saja. Namun banyak sekali posko-posko yang memang didirikan oleh masyarakat. Artinya pengungsi pun mencari tempat-tempat terdekat. Melalui Balai Banjar mereka sekitar 100-200 orang berkumpul di sana dan titik-titik inilah yang kurang terpantau untuk mendapatkan bantuan. Kalau kita bilang di posko induk pengungsian misalnya.
Di Gor Swecapura memang pengungsian dapat bantuan dengan jelas.
Artinya mereka bisa mendapatkan makan 3 kali, kemudian MCK juga ada di sekitarnya, namun juga masih kurang.
Dan hingga saat ini memang belum ada penambahan toilet portable yang bisa digunakan untuk sekitar 10.000 orang yang saat ini memang berada di sana.
Namun yang perlu mendapatkan bantuan adalah bagaimana pengungsi-pengungsi yang ada di titik-titik di luar posko resmi yang memang di.
Dibuat oleh Pemkab setempat seperti di Balai Banjar.
Bahkan saya mendapatkan informasi mereka hanya mendapatkan makanan sekali saja dalam sehari.
Dan sisanya mereka membeli sendiri di warung-warung terdekat.
Coba kita bayangkan, warung-warung terdekat pun hanya mampu menyediakan makanan yang dijual tidak sebanyak pengungsi yang ada di tempat itu.
Akhirnya ini yang merupakan satu keluhan juga dari para pengungsi.
Termasuk juga kalau kita melihat sarana apa saja yang kurang.
Kalau di tempat-tempat pengungsian yang tidak resmi, tentunya seperti matras, kemudian makanan, kemudian juga popok bayi, termasuk juga makanan bagi bayi, termasuk juga popok untuk lansia.
Perlu mendapatkan pemikiran dari pemerintah setempat.
Memang sebaiknya memang pengungsi-pengungsi yang ada di titik-titik yang tidak resmi ini sebaiknya dievakuasi untuk menuju ke posko-posko induk pengungsian.
Sehingga mereka benar-benar mendapatkan perhatian.
Baik dalam hal asupan makanan maupun untuk fasilitas-fasilitas termasuk misalnya toilet maupun tempat-tempat lain.
Memang ada rencana, memang hampir semua sekolah yang ada di radius 9 km dari kawah Gunung Agung memang diliburkan.
Artinya guru kemudian warganya pun sudah mengungsi.
Rencananya memang hari Senin akan dicoba didata berapa jumlah anak SMP, berapa jumlah anak sekolah dasar termasuk juga sekolah menengah atas.
Untuk mendapatkan pendidikan di lokasi-lokasi tempat pengungsian.
Misalnya anak SD akan ditempatkan di SD-SD terdekat ataupun nanti akan ada semacam sekolah sore.
Termasuk juga bagi anak-anak SMP maupun SMA akan kemungkinan dilakukannya dengan mendatangkan relawan guru untuk memberikan.
Untuk tetap memberikan pelajaran kepada anak-anak yang memang masih aktif sekolah ini.
Selain itu, kalau kita melihat bagaimana perkembangan situasi pengungsi.
Kalau dalam minggu ini mungkin mereka belum jenuh. Kita bisa membayangkan bagaimana anak-anak kecil yang biasanya bermain di tempat yang luas.
Kemudian dia harus bermain hanya di tempat yang seadanya.
Mungkin perlu dipikirkan juga bagi mereka yang ingin memberikan bantuan.
Bagaimana juga bisa memberikan bantuan semacam bantuan mainan anak-anak.
Sehingga ini tidak membuat bosan anak-anak yang masih kecil termasuk juga para balita.
Kemarin juga memang sempat ada semacam hiburan, artinya penyanyi.
Bali mencoba memberikan hiburan kepada mereka yang tengah mengungsi di Gor Swecapura.
Ini juga akan membantu bagaimana psikologis masyarakat yang tengah mengungsi agar tidak bosan dan tetap waspada.
Termasuk juga misalnya bagaimana warga yang masih kembali.
Hingga siang ini masih ada warga yang masih kembali ke tempat pengungsian untuk hanya memberi makan ternak.
Rian. Iya, Nyoman, memang informasi yang Anda sampaikan ini harusnya juga menjadi perhatian juga bagaimana agar
Masyarakat yang memiliki ternak tidak kembali lagi ke rumahnya karena dari data terakhir setidaknya ada 20.000 ternak warga yang saat ini masih tertinggal di area dekat Gunung Agung. Namun juga bagaimana bantuan agar mengembalikan mental anak-anak pasca musibah ini agar mereka tetap ceria juga harus diperhatikan. I Gede Nyoman Wiryadinata, cukup sekian dulu karena kita harus beralih ke koresponden berikutnya, yaitu ada Mumtazah Chatradiningrat.
Yang saat ini berada di pos Pantau Rendang, Kabupaten Karangasem.
Siang, kita kembali lagi. Tadi ada sempat menyampaikan informasi terkait.
Yang sudah terpantau dari kawah Gunung Agung. Bagaimana sebenarnya saat ini kondisi
Apakah memang asap tersebut masih terlihat dan juga apakah pada saat Anda melaporkan ini aktivitas kegempaan masih dapat terasa, Taza? Untuk saya pribadi memang saya tidak bisa melihat saat ini aktivitas dari asap sulfatara ini begitu, karena memang di saat ini Rian di belakang.
Saya melihat Gunung Agung sendiri kawahnya sudah terlihat karena tertutup dengan awan tebal begitu saat ini. Namun dari para peneliti PVMBG mereka menyatakan memang asap sulfatara ini lebih jelas jika dibandingkan biasanya. Memang Gunung Agung ini merupakan gunung api yang cukup aktif.
Setiap harinya mengeluarkan asap-asap sulfatara yang merupakan asap yang dikeluarkan dari aktivitas magma yang berada di dalam kawah tersebut. Namun memang jika dibelumnya begitu dengan adanya peningkatan aktivitas vulkanis begitu, memang ini menjadi lebih tebal begitu sehingga mereka bisa melihat lebih jelas pada pagi hari ini begitu.
Dan memang mereka mengartikan bahwa dengan lebih terlihatnya asap sulfatara ini.
Mereka mengartikannya bahwa memang aktivitas magma di dalamnya sudah cukup naik dan juga suhunya pun juga semakin meningkat.
Dan ini yang kemudian menjadi salah satu peringatan bagi para peneliti bahwa memang ini sudah semakin.
Memang tetap berada di posisi yang sama, yaitu skala awas.
Dan untuk secara kegempaan sendiri antara pukul 12 malam hingga pukul 6 pagi tercatat ada kurang lebih hampir 300 kali gempa yang terjadi.
Baik di vulkanis dalam dan juga vulkanis dangkal dan juga tektonik yang terus menerus terjadi begitu sepanjang 6 jam itu.
Antara dengan durasi antara 6 detik hingga 100 detik, dan itu terus-menerus terjadi dan memang trennya masih belum terlihat adanya penurunan, Rian.
Memang dari tanggal 18 September kemarin terlihat memang surge ataupun peningkatan yang cukup tajam begitu menjadi 4 kali lipat jika dibandingkan dengan aktivitas gunung api sebelumnya.
Dan pada saat ini memang dari tanggal 18 hingga pada hari ini.
Belum terlihat adanya tren penurunan aktivitas kegempaan begitu.
Dan memang terlihat bahwa untuk vulkanik dalamnya sendiri memang sudah cukup stabil.
Memang terus-menerus kurang lebih ada 400-500-an setiap harinya, sedangkan untuk vulkanis dalamnya terlihat memang semakin meningkat.
Itu artinya bahwa memang aktivitas semakin meningkat dan juga sudah berada di atas kawahnya begitu.
Sudah menjelang kawahnya begitu.
Magmanya sudah menjelang ke atas begitu.
Sehingga memang ini menjadi satu buah peringatan bagi para peneliti.
Untuk memberikan himbauan kepada masyarakat untuk mau mengungsi begitu.
Karena memang tidak terlihat adanya tren penurunan ini.
Dan sampai saat ini memang para peneliti masih terus memantau untuk memastikan bagaimana tren ini masih akan berlaku.
Karena memang erupsi ini tidak bisa kita ketahui kapan akan terjadinya.
Sebuah bencana alam ini memang tidak bisa.
Satu-satunya memang tidak memiliki warning system yang bisa mengetahui kapan erupsi ini akan terjadi.
Namun dengan penelitian ini, namun dengan adanya pemantauan setiap harinya bagaimana aktivitas kegempaan ini.
Bagaimana kemudian aktivitas magma yang berada dalam kawah tersebut terjadi.
Kemudian mereka bisa memastikan kapan mungkin erupsi ini akan terjadi.
Dan juga bisa memberikan himbauan kepada masyarakat untuk kemudian bisa antisipasi atas terjadinya erupsi.
Dan pada saat ini memang seperti yang tadi kita dengarkan dari rekan kita Nyoman.
Bahwa sudah lebih dari 17.000 orang yang mengungsi.
Dan memang diharapkan lebih banyak orang lagi akan mengungsi.
Karena Gunung Agung ini dipastikan akan jika nantinya terjadi erupsi.
Akan lebih buruk dampaknya jika dibandingkan dengan Gunung Merapi ataupun Gunung Sinabung, Rian.
Baik, Mumtazah Chatradiningrat, terima kasih sudah melaporkan.
Dan sebelumnya juga ada I Gede Nyoman Wiryadinata.
Terima kasih sudah melaporkan dan selamat bertugas kembali.
Namun tetap jaga keselamatan Anda.
Tak hanya manusia yang mengungsi setelah status Gunung Agung berubah menjadi awas.
Di Klungkung, Bali, posko pengungsian khusus sapi dibuka untuk menyelamatkan ternak warga.
Sapi-sapi yang diturunkan dari atas truk ini tidak untuk dijual di pasar hewan.
Melainkan diantar menuju posko pengungsian khusus sapi.
Warga Desa Besang, Kecamatan Klungkung sengaja membuka lahan untuk posko pengungsian sapi.
Upaya ini dilakukan untuk menyelamatkan ternak milik pengungsi yang tinggal di kawasan zona merah.
Langkah inspiratif ini diinisiasi oleh seorang anggota polisi Resort Klungkung, Ipda Ketut Marta.
Ia merasa iba ketika melihat para pengungsi harus bolak-balik dari tempat pengungsian ke rumahnya di lereng gunung.
Hanya untuk mencari dan memberi makan sapi.
Ini pemilik yang menjaga menjaga sapinya.
Cuman tiang sama warga driki menyediakan lahan untuk.
Napi adalah untuk membantu menyelamatkan hewan-hewannya cuma gitu.
Untuk posko pengungsian sapi.
Biaya dan lain sebagainya?
Biaya tidak ada, gratis.
Kita membantu warga kita yang membutuhkan.
Tidak ada dipungut apa-apa.
Warga yang mengungsi merasa bersyukur dengan adanya posko pengungsian sapi ini.
Kini, mereka tidak perlu jauh-jauh lagi memberi pakan hewan peliharaan.
Ya, saya sangat bersyukur sekali atas bantuan Bapak Polisi, begitu juga masyarakat di sini.
Khususnya saya sangat berterima kasih.
Banteng ternak-ternak saya semua, termasuk ternak desa saya itu semua dibawa ke sini.
Hingga Sabtu sore, ada 80 ekor sapi telah didaftarkan menjadi pengungsi sapi di tempat ini.
Meski tak dipungut biaya, pemilik sapi harus membeli sendiri pakan ternaknya.
Nandang Risada Astika, Klungkung.
Sementara itu, status awas membuat ribuan warga lereng Gunung Agung Karangasem mengungsi di tiga kabupaten lainnya di Bali.
Selama berada di pengungsian, mereka tinggal seadanya dan berbagi tempat dengan pengungsi lain.
Sekitar 3.000 lebih pengungsi dari sejumlah kecamatan di Karangasem.
ketika pengungsian ini berakhir pengungsi yang berada di kota ini sudah berakhir
Klungkung, Bali. Di tempat ini, pengungsi tinggal di tenda-tenda yang telah disiapkan.
Oleh petugas. Sementara untuk makanan sehari-hari.

porter beli memeriksa
Orang dari Tagana untuk bertugas.
Di dapur umum.
Kita sudah mengantisipasi hal-hal.
Yang diperlukan oleh para pengungsi dengan menyiapkan.
Dapur umum. Sedangkan
Terkait dengan logistik, kita sudah siap.
Dari awal sehingga apa.
Pengungsi bisa kita penuhi walaupun.
Ada beberapa hal yang masih tercecer.
Tapi kita berusaha terpenuhi.
Tenaga yang digerakkan adalah
Tagana, kami dari Dinas Sosial.
Mempunyai anggota Tagana kurang lebih 80.

Dengan LSM dari Maruta.
Juga banyak dari rekan-rekan.
Kita yang kita lebarkan juga.
Dari para pengungsi.
Lebih warga mengungsi di.
Gor Swecapura, Klungkung.
Jumlah pengungsi yang tersebar di 20 desa.
Di Klungkung mencapai 5.000 lebih.